Kalau platform digitalnya dengan infrastruktur digitalnya ini sudah hampir pasti bisa dikerjakan.
Nah, pada saat yang bersamaan, pemerintah juga akan memberikan affirmative action kepada pelaku-pelaku lokal.
Mestinya kita sudah putuskan bersama Pak Johnny Plate dengan Pak Teten, Menteri Koperasi dan UMKM itu memastikan bahwa pelaku-pelaku ekonomi, pencipta nilai tambah, produser-produser UMKM kita itu tidak boleh diperlakukan tidak adil di dalam platform-platform digital tersebut.
Kita sebagai pemerintah dengan affirmative action itu akan intervensi memastikan bahwa produser-produser.
Indonesia itu juga kita jaga.